Hiburan tanah air dikejutkan dengan kabar dari aktris senior.
Maria Irawan yang harus kembali berjuang melawan kanker.
Sempat dinyatakan sembuh, apa sebenarnya yang membuat sel kanker dalam tubuh bisa aktif kembali?
Nah, berikut liputannya.
Setelah sempat dinyatakan sembuh dari kanker kelenjar getah bening.
Ria Irawan kini kembali dilarikan ke rumah sakit.
Kondisi Ria terlihat lemah dan mulai menjalani pengobatan.
Melalui unggahan dalam akun Instagramnya, Ria tampak sedang menjalani proses radioterapi.
Sederet artis pun turut berkomentar di sejumlah unggahannya.
Memberikan dukungan bagi Ria dalam melawan kanker.
Aktris senior ini merupakan seorang penyintas kanker kelenjar getah bening yang sempat dinyatakan sembuh.
Namun kini dirinya dikabarkan mengalami metastasis.
Atau penyebaran sel kanker dari satu organ atau jaringan ke organ atau jaringan lainnya. Jadi saya bisa sembuh dari kanker. Cuma saya terdiagnosa di atas kertas.
Kalau kambuh itu kita mengenal ada tiga lagi, Bu, ya, pada cancer.
Yang pertama adalah lokal metastasis.
Lokal artinya dia kambuh di tempat semula.
Di mana primary tumor itu pertama kali.
Yang kedua adalah regional metastasis.
Regional artinya ya di organ-organ sekitarnya.
Yang tidak terlalu jauh.
Misalnya kalau kamu tadi primary-nya di rahim.
Nah, lokal regionalnya ada.
Yang dekat situ apa?
Rektum, sigmoid, usus besar misalnya.
Atau ovarium misalnya.
Atau indung telur.
Lalu yang ketiga adalah distance metastasis.
Jadi organ-organ yang jauh.
Misalnya di rahim, tiba-tiba ketemu di paru-paru.
Bisa menyebar secara lokal atau ke jaringan sekitar.
Bisa menyebar secara limfogen melalui kelenjar getah bening.
Ke seluruh kelenjar getah bening yang ada di seluruh tubuh kita.
Atau melalui pembuluh darah.
Melalui pembuluh darah atau hematogen.
Dia bisa menyebar ke organ-organ yang jauh.
Sekalipun dari lokasi primer tumor tersebut ditemukan.
Istilah sembuh dari kanker yang dikenal masyarakat.
Mengacu pada istilah remisi.
Yakni ketika sel-sel kanker sudah tidak terdeteksi lagi.

Terutama pada stadium-stadium lanjut.
Oh, kamu sembuh, oh, kamu tidak sembuh, tidak.
Tapi kita menggunakan istilah dalam istilah onkologi adalah remission.
Seperti tahanan, remisi berkurang gitu.
Artinya ada partial remission.
Artinya sel kansernya berhasil setengah atau sebagian besar diangkat.
Complete remission artinya kita bisa mengangkat sel kankernya.
Bisa kita lihat dengan mata itu komplit tanpa ada sisa.
Tetapi pertanyaannya apakah masih ada sisa-sisa DNA?
Yang bermutasi di tempat-tempat yang lain.
Istilah sembuh dari kanker sebetulnya adalah kondisi.
Yang terkontrol lewat serangkaian terapi.
Namun, sel kanker yang terkontrol itu bisa saja muncul kembali.
Jika ada pemicu seperti depresi, obesitas,
Terpapar polusi udara berlebih, merokok,
Serta pola hidup yang tidak sehat seperti kebiasaan.
Faktor bawaan atau genetik memang memiliki peranan yang kuat.
Terhadap kemungkinan terserang penyakit ini.
Namun, paparan radiasi dengan intensitas besar.
Juga mungkin saja menimbulkan mutasi pada sel-sel dalam tubuh.
Yang dapat menjadi penyebab kanker.
Sabila Destu, Endra Rizaldi, Jakarta.